Ke informasi lainnya, Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pudjiastuti.
Sabtu menenggelamkan 13 kapal nelayan asal Vietnam di perairan Pulau Datuk.
Kabupaten Mempawah, Kalimantan Barat.
Susi memimpin langsung penenggelaman kapal nelayan asing ini.
Setelah lama vakum menenggelamkan kapal pencuri ikan di Indonesia.
Penenggelaman kapal nelayan asing secara keseluruhan mencapai 51 kapal nelayan asing pada 2019 ini.
Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pujiastuti menenggelamkan 13 kapal nelayan Vietnam di Pontianak Sabtu siang.
Ini adalah penenggelaman tahap pertama.
Pada penenggelaman kedua yang jadwalnya masih belum dipastikan,
Akan ditenggelamkan 13 kapal Vietnam lainnya.
Menteri Susi menyaksikan detik-detik penenggelaman kapal di perairan Pulau Datuk.
Di dek kapal patroli Hiu Macan 01.
Dengan didampingi Gubernur Kalimantan Barat Sutarmidji,
Dan Kapolda Kalimantan Barat Irjen Didi Haryono.
Penenggelaman kapal kali ini tidak dilakukan dengan peledakan atau menggunakan bahan peledak.
Tetapi menggunakan air yang disemprotkan ke palka kapal.
Yang lambung kapal telah dibocori sehingga memudahkan kapal tenggelam.
Ya, mereka harus jera.
Yang kedua, ini namanya hukum, kepastian hukum.
Kita berikan kepastian hukum kepada orang yang mau nyuri.
Investasi perlu kepastian hukum di sebuah negara.
Ya kita kasih kepastian hukum, tidak ada berbeda-beda.
Itu aja yang saya inginkan.
Penenggelaman kapal dengan cara ini dianggap lebih ramah lingkungan.
Dan tidak merusak habitat ikan di laut.
Serta menjadikan bangkai kapal yang tenggelam sebagai rumpon.
Sepanjang tahun ini, Susi akan menenggelamkan kapal nelayan asing sebanyak 51 kapal.
Asal kapal ini adalah 38 dari Vietnam, 6 dari Malaysia, 2 dari Tiongkok,
Satu dari Filipina dan 4 tanpa identitas.
Penenggelaman kapal nelayan asing ini telah memiliki ketetapan hukum untuk dieksekusi.
Kapal nelayan asing yang ditangkap sebelumnya diselidiki oleh Direktorat Jenderal Pengawasan Sumber Daya Kelautan dan Perikanan.
Penenggelaman kapal ini sesuai aturan dan tidak akan pernah dilelang.
Karena dikhawatirkan berpotensi terulangnya kejahatan serupa.
Adisa Putro, Pontianak, Kalimantan Barat.